Bank Rakyat Indonesia bekerjasama dengan Majo, aplikasi wirausaha melakukan inovasi baru.
Maju melalui fitur toko online yang dapat memudahkan merchant Maju mengatur operasional bisnis offline.
Dan tetap dibarengi dengan strategi pemasaran online.
Aplikasi ini diyakini bisa membantu pelaku UMKM mengembangkan bisnisnya.
Utamanya dalam pengelolaan keuangan baik secara online maupun offline.
BRI dan Majo menggelar acara gathering bersama pelaku UMKM se-Solo Raya.
Dalam kesempatan ini juga secara resmi dilakukan kerjasama antara BRI dengan Majo Indonesia.
Direktur Bisnis Konsumer BRI Handayani menyambut baik langkah aplikasi Majo.
Yang menggandeng BRI untuk fitur baru di aplikasi Maju, khususnya dalam transaksi pembayaran.
Apalagi BRI berkomitmen.
Untuk memberikan kemudahan layanan bagi nasabahnya.
Menurut Handayani, pembayaran mudah dalam fitur toko online juga menjadi salah satu keuntungan bagi UMKM.
Ada beberapa opsi pembayaran online melalui e-wallet, virtual account, debit, credit card, dan transfer bank.
Sudah tersedia dan memudahkan customer untuk langsung melakukan pembayaran dalam fitur ini.
Jadi ini sebenarnya komitmen untuk memberikan layanan yang lebih baik kepada nasabah.
Merchant setia kami yang tentu membutuhkan alat transaksi yang menggunakan POS terintegrasi dengan.
EDC ya sebagai alat pembayaran dan juga QRIS yang sudah ada di dalam aplikasinya Majo.
Nah, harapannya tentu kemudahan pembayaran ini memberikan kenyamanan ya.
Baik bagi merchants dalam pengelolaan keuangannya dan juga laporan usahanya.
Demikian juga memberikan user experience yang baik.
Saat ini sebanyak 35.000 UMKM di Indonesia telah tergabung dalam fitur toko online aplikasi Majo.
Ini membuktikan bahwa UMKM Indonesia terus bergerak mempersiapkan diri dan mengeksplorasi cara-cara untuk menjadi semakin ketat.
Dengan memberikan lebih banyak layanan dan fitur inovatif adalah sebuah bukti nyata BRI dan Majo untuk terus menghadirkan teknologi.
Dan hadir sebagai solusi end-to-end terlengkap.
Untuk UMKM Indonesia yang dapat menjadi pendorong pertumbuhan bisnis UMKM di Indonesia.
Semua fungsi dapat diatur langsung dari dashboard aplikasi Majo.
Fitur toko online juga dapat dimanfaatkan UMKM untuk memperluas pangsa pasar.
Membuat pelanggan lebih mudah bertransaksi dan meningkatkan penjualan.
Kita itu menawarkan lebih banyak fitur lagi.
Yang awalnya aplikasi kita itu udah lengkap dari penjualan, inventory, ngelola karyawan, sampai laporan keuangan.
Sekarang customer Maju dan juga customer BRI itu bisa menikmati layanan pembayaran digital.
Tadi nggak cuma QR, tapi juga kartu debit, kartu kredit, dan dengan adanya aplikasi di dalam EDC itu juga.
Seperti tadi sampaikan Bu Dayani, itu mereka bisa mobile untuk melayanin customer-nya di mana aja.
Kombinasi antara bisnis offline dan online diyakini bisa menjadi strategi pemasaran yang tepat bagi para pemilik bisnis.
Untuk bertahan di tengah adaptasi teknologi yang cukup tinggi.